Siti ngapain mau cari penumpang?
Ini pondok pesantren bukan terminal, teriak teriak aja deh.
Ya abis udah penuh jadi belum jalan-jalan.
Ngeri ini doang Pak Ustadz, kalau kata hujan ini kagak keburu.
Lepek kasur saya nih.
Iya sih, satu aja nih.
Dua-duanya. Kalau satu doang yang diangkat, yang satu nang-nang.
dia lari ya
Aduh, sama kambing aja takut.
Ayo Dot, kejar lagi.
Aku nangkep.
Jangan ngumpet di belakang aku.
Tangkap bersama-sama ya.
tangkap ya pak de
Dengarkan aba-aba Pakde.
Hitungan sampai 200 ya.
Kelamaan, Pak De.
Banyak banget, Pak De.
Udah dikabur duluan, Pak De.

Kambing satu jadi heboh semuanya.
Ustadz, gimana kambingnya udah ketemu?
Begitu kambingnya lewat.
Begitu kambingnya nengok, saya lompat.
Saya peluk erat.
Eh, emang dasar ya.
Emangnya ada ya yang kambingnya kulitnya licin?
Ya itu saya juga bingung.
Itu kambing apa belut?
Mungkin ada kali ya perkawinan silang gitu.
Kambing sama belut.
Nggak, Ustadz ada-ada aja.
Tapi aduh, saya senang banget nih masuk ke ruang guru.
Ada Ustazah Aulia gini.
Kan jarang-jarang nih momen berdua kayak gini ya.
Saya pengen cerita sesuatu nih.
Saya ini jujur aja kalau lagi ngajar gitu.
Terus tiba-tiba ada Ustazah Aulia lewat.
Atau ada di samping saya gitu.
Saya tuh jadi semangat banget tuh ngajar.
Jadi tambah 10 kali lipat semangatnya.
Kalau anak anak pada baik nurut gitu.
Saya jadi makin semangat ngajarnya.
Kayaknya ada yang datang, tapi suaranya saya kenal banget nih.
Itu ada kambing, Ustadz.
Ya ampun, Ustadz.
Kambing. Apa pun itu saya takut.
Bawa aja deh ustazah.
Dia ini pemakan tumbuhan.
Awas sana. Sana.
Iya, benar-benar.
Nah, itu dia kambingnya.
Ya Allah, ketemu.
Kok kambingnya bisa sama ustazah?
iya tadi kambingnya masuk ke ruang guru tuh ya
Guru pas saya lagi ngobrol sama Ustadz Musa.
Masuk ke ruang guru.
Ya pinter kambing belajar ngaji.
Ya enggak lah, Pak.
Ustadz Musanya ke mana?
Ada di ruang guru, lagi nenangin diri.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Emang takut dia sama kambing.
Sama kayak Dodot.
Takut banget sih sama kambing.
Kambing tuh gedein.
Kalau takut yang digedein.
Kayak enggak ngeblangsak ntar.
Ya udah, yuk kita biarin kambingnya di sini.
Sekarang mendingan kita siap-siap.
Untuk sholat zuhur berjamaah.
Eh, kalian ngapain ini pada lemes-lemes begitu?
Ini mau jadi ceritanya tadi Dodot lagi kenalan sama kambing.
Tapi Dodo takut sama kambing.
Aduh, ya udah jangan pada berantem.
Nih, Positi punya sesuatu buat kalian biar kalian nggak lemes.
Dan kalian bisa lebih semangat lagi.
Ini dia nih Sakatonik ABC.
Iya dong, tapi yang ini bentuknya tablet.
Nah, Positi ada yang baru lagi buat kalian.
Yang mengandung buah dan sayur.
Mau dong, mau, mau, mau.
Terus dibukain dulu.
Ada yang rasa jeruk.
Yang rasa stroberi.
Bentuknya lucu ya, Mpok.
Apa ya? Ah iya, beruang.
Eh, nih kalian harus tahu ya, Sakatonik ABC Gummy ini ada 4 varian rasa.
Yang pertama rasa apel.
Stroberi, anggur, dan jeruk.
Oh ya udah kalau gitu kita makan dulu ya.
Enak kok.
Dan kalian harus ingat.
Sakatonik ABC ini bukannya obat.
Jadi aman dikonsumsi secara rutin.
Jadi kalau kalian mengkonsumsi Sakatonik ABC secara rutin.
Tubuh kalian sehat.
Daya tahan tubuh kalian kuat.
Kalian bisa lebih berprestasi dan lebih aktif.
Ya, Mpo, daripada kita makan permen yang gak sehat.
Mending kita makan Sakatonik ABC Gummy Fruit and Veggie.
Dia itu banyak sayur sayurannya.
Buah-buahannya tinggi serat dan tinggi vitamin C, Mo.
Rasanya juga enak.
Yaudah.
oh lagi dong
gak mau mpok
gak mau mpok
gak mau mpok
gak mau mpok
gak mau mpok
gak mau mpok
gak mau mpok
Iya.
gak mau mpok
Aduh.
Cuaca udah teduh banget ini.
Ya, bakalan hujan gede ini mah.
Deh, Pak De.
Pak Ustadz.
Positi ngapain mau cari penumpang?
Ini pondok pesantren bukan terminal.
Teriak-teriak aja deh.
Ya abis udah penuh jadi belum jalan-jalan.
Cuaca udah mau hujan ono.
Ngeri ini doang, Pak Ustadz.
Kalau kata hujan ini kagak keburu.
Lepek kasur saya nih.
Satu aja nih.
Kalau satu doang yang diangkat, yang satu nang-nang.
Karena mau hujan.
Jarang-jarang saya akan dibantu sama Pak Ustadz.
Ya angkat, angkat terus.
Tinggal ngasih tahu aja.
Kiri lagi, kiri lagi.
Eh, malah bercanda lagi.
Gimana?
Ini berat loh.
Ada aja sih.
Tangan siapa tuh?
Yang suka megang panci.
Kenapa angkatnya begini?
Belanja ini saya. Udah.
Udah mana gerimis lagi.
Eh kambing, kamu ngapain di sini?
Ini kan gerimis kambing.
Nanti kalau kamu masuk angin.
Siapa yang mau ngerokin?
Itu namanya sungguh kasihan.
Yuk, kami ikut aku yuk.
Oh, pantas aja diikat.
Aku tuh pengen sholat, tau nggak?
Nanti aku kasih makan deh.
Tapi kamu di sini dulu ya.
Oke, sini ayo masuk ke kamar aku.
Akhirnya aku udah ganti baju juga.
Pakai celana, terus berangkat deh.
Semoga kambing aku selamat.
Jangan seruduk-seruduk ya.